Ada kabar gembira bagi Anda yang berniat berinvestasi.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati meluncurkan varian baru produk sukuk negara retail.
Yakni sukuk tabungan seri ST 001 untuk pertama kali.
Sukuk tabungan adalah instrumen investasi yang relatif terjangkau.
Minimal pembelian hanya 2 juta rupiah dan maksimal 5 miliar rupiah.
Sukuk tabungan memiliki fasilitas pencairan sebelum jatuh tempo atau early redemption.
Tingkat imbal hasil lebih tinggi dari rata-rata tingkat bunga deposito bank BUMN.
Imbal hasil bersifat tetap dan dibayarkan setiap bulan.
Pemerintah menargetkan dana yang masuk sebesar 2 triliun rupiah.